Kum, ini bukan masalah ada kerjaan apa tidak.
Masalah warungnya, Kang Dadang.
Doi, ini lagi serius, diem dulu ah.
Kum, pekerjaan mah banyak. Kang Tisna mah pasti bisa terima kamu.
Tapi problemnya uang yang kamu terima nanti sama tidak transferan yang dikirim sama si Esi.
Tidak mungkin, Kum.
Kum, kayak Koswara aja, jualan cilok.
Ya kalau nunggu kesiapan mah.
Tatang juga gak akan siap.
Durirang, aduh duraring, aduh raring, durirang, aduh raring, duri durirang, aduh rirang, dudu duraring.
Aduh raring, aduh raring, aduh rirang, aduh raring, aduh raring, dudi durirang.
Dadudu, dudu dadu daring, dudu dudu dudu.
Kang Bos teh lagi ke rumah temennya berangkat tadi subuh.
Cuma sebentar. Punten, ada apa ya, Pak?
Bilang sama Bagja, saya mau ketemu.
Punten, bapak teh siapa ya?
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Tuh, Akang kan pernah bilang sama Entin.
Kalau pakai hijab itu nggak boleh karena orang lain.
Harus dari sini pakai hijab itu.
Tin, kok sudah tidak karos lagi dandannya?
Kalau datang tuh assalamualaikum dulu.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Di pos ronda saja, Ceng.
Biar tidak terganggu.
Di sini juga nggak ada yang ganggu, Kum.
Ah, kamu mah kum. Sebentar aja.
Akang tinggal dulu sebentar ya.
Ntar balik lagi.
Dandannya karos lagi.
kak ros begitu tintin

tidak ada yang bisa dikira

Assalamualaikum.

tidak ada yang bisa dikira
sih.
Salam Kang Idoi.
Kang Akumnya nggak ada.
Mungkin ke warung Entin.
Ah, nggak mungkin.
Ya kan Kang Ido yang biasanya tahu.
Mungkin ada warung baru.
Saya cari tahu ya.
Ada apaan sih, Kum?
Hidup dibawa santai aja, Kum.
Esi mau berhenti kerja.
Saya harus cari kerja, Ceng.
Kontrak Esi diputus.
Dia sendiri yang mau mengundurkan diri.
Waalaikumsalam, Kang Idoi.
Entin tahu warung yang baru nggak?
Warung siapa atuh, Kang?
Oh, Entin gak tahu.
Ya udah saya cari sendiri ya.
Tin lihat Akum.
Tadi sih ke arah sana, Kang.
Mungkin ke pos ronda.
Yaudah kalau gitu.
Makasih ya, Tin.
sampai jumpa lagi
Waalaikumsalam.
Kamu teh.
Mau kerja apa, Sarkum?
Kerja apa saja.
Kenapa sih rumit bener ya jadi orang kamu?
kamu mau kerja apa sarkum
Ceng.
Gak ke warungnya Entin, Ceng.
enggak ke warungnya entin ceng
Aku mau cari kerja.
Esi berhenti kerja katanya.
Astagfirullahaladzim. Kum.
Jangan cari penyakit lah.
Kamu nyempil aja sih, Doi.
Kirain.
Kamu ada di warung yang baru atukum.
warung siapa doi
Siapa, Doi?
Gak tahu.
Kang Dadang tahu?
Warung baru tapi nggak ada yang tahu.
Kamu sibuk amat ngomongin warung.

Saya
Mau ke Kang Tisna, mau cari kerja.
eh nanti dulu
eh nanti dulu

Kum, ini bukan masalah ada kerjaan apa tidak.
Masalah warungnya, Kang Dadang.
Doi.

Pekerjaan mah banyak. Kang Tisna mah pasti bisa terima kamu.
Tapi problemnya uang yang kamu terima nanti.

pertransporan yang dikirim sama csi
tidak mungkin kum
tidak mungkin kum
Tidak mungkin, Kum.
tidak mungkin kum
Kayak Koswara aja.